Halo.
Yang memutuskan untuk vakum dari belantika musik tanah air.
Apalagi thank you udah bertumbuh bersama-sama dengan kita.
GAC, grup vokal yang digawangi oleh Gamaliel Tapiheru, Audrey Tapiheru, dan Cantika Abigail.
Mengumumkan akan vakum sementara setelah 10 tahun mewarnai industri musik tanah air.
Yang digelar di Allianz Eco Park Ancol, Jakarta Utara.
Dipilih sebagai panggung terakhir trio vokal ini.
Selama satu jam penampilan, GAC mencoba merangkum perjalanan karir bermusik mereka selama satu dekade.
Butuh waktu satu bulan untuk mempersiapkan lagu apa yang
Nyanyikan, mulai dari album terbaru hingga lagu-lagu cover mereka di YouTube.
Seperti cover lagu Telepon milik Lady Gaga.
Keinginan untuk berkarir solo sudah direncanakan sejak awal GAC terbentuk.
Sekarang dianggap sebagai waktu yang tepat bagi Gamaliel, Audrey, dan Cantika.
Untuk mengeksplor lebih jauh keinginan bermusik sebagai individu.
Dari awal banget dibentuk, namanya kan udah satu-satu, Gamaliel Audrey Cantika.
Jadi emang konsepnya dari awal udah gitu, dari awal banget sebenarnya omongan akan ada momen ini.
Cuma sekarang lah saatnya kita jadi sendiri-sendiri.
Intinya kita belum bilang bahwa kita bukan bubar kok.
Jadi kita hanya vakum, kita cuma break untuk sementara waktu aja.
Keputusan pada personel GAC untuk vakum sementara pun tetap didukung para penggemar mereka.
Sebenarnya karena mereka semuanya very talented in their own ways.
Jadi pasti akan, walaupun masing-masing akan tetap sukses sih semuanya.
Keputusan vakum Gamaliel, Audrey, dan Cantika bukan berarti mereka hilang dari industri musik tanah air.
GAC hanya akan vakum dari kegiatan sebagai grup vokal dan hanya sementara.